Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Mantan politikus Partai Gerindra yang juga menjabat sebagai Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Sandiaga Uno menandatangani komitmen sebagai tanda peresmian dirinya.
Bergabung dengan Partai Persatuan Pembangunan Rabu sore.
Meski belum mendapatkan kepastian posisi Sandi di P3.
PDI Perjuangan mempersilahkan Sandi diusulkan menjadi cawapres Ganjar Pranowo.

Resmi bergabung dengan P3. Apalagi Sandi telah melewati masa pengenalan yang disebutnya ospek selama beberapa pekan terakhir. Kami baru saja juga mendapatkan berita dari Pak Mardiono bahwa proses pengenalan yang sempat disebut sebagai ospek ini telah ada di penghujung.
Dan rencananya tanggal 14 ini kami diberitahu akan ada semacam penandatanganan sebuah komitmen, dan ini tentunya kami sangat menyambut baik dan nantinya kita akan pelajari.
Sandi mengaku belum mendapatkan informasi terkait posisi jabatan penting.
Bagi dirinya usai resmi bergabung di P3. Termasuk rencana dirinya disandingkan sebagai cawapres Ganjar Pranowo. Menanggapi usulan Sandi diajukan sebagai cawapres.
Tersebut dari PLT Ketua Umum P3 Mardiono. Menurutnya sudah ada mekanisme yang jelas dalam menentukan siapa sosok yang bakal menjadi cawapres pendamping Ganjar.
PDIP akan mempertimbangkan faktor konstelasi elektoral.
Hingga perpaduan antara tokoh tersebut dengan Ganjar dalam memimpin dan menyelesaikan masalah rakyat.
Ya, saya kemarin bertemu dengan Ketua Umum P3, Bapak Haji Mardiono.
Beliau juga menyampaikan ada tidak hanya satu nama kemungkinan.
Ya monggo, karena ini kan aspirasi.
Partai-partai ya sama juga dengan Perindo, kemudian juga sempat menyebut Tuan Guru Bajang.
Nah, sehingga nama-nama monggo silakan, toh nanti rakyat yang akan menilai.
Rakyat yang akan menentukan yang bisa diukur melalui instrumen elektoral.
Tetapi yang penting adalah komitmennya, kesatupaduan kepemimpinan dengan Pak Ganjar Pranowo.
Sehingga partai-partai dari pengalaman yang lalu.
Dapat mengusulkan dan kemudian nanti akan diputuskan.
Tim Liputan CNN Indonesia.